Kasus dugaan penghinaan lambang ataupun simbol negara oleh Rizik Sihab.
Menimbulkan pro dan juga kontra di beberapa daerah.
Di Balikpapan, Kalimantan Timur, ribuan orang dari sejumlah organisasi masyarakat.
Menolak kehadiran GNPF MUI dan FPI.
Sementara di Purwakarta, Jawa Barat, ribuan anggota FPI melakukan konvoi.
Menolak kriminalisasi terhadap ulama.
Ribuan massa dari masyarakat adat Dayak.
Aliansi Gerakan Pemuda-Pemudi dan Ormas Islam Balikpapan.
Minggu siang berorasi di Simpang 3, Plaza Balikpapan, Kalimantan Timur.
Massa menilai Gerakan Nasional Pengawal Fatwa GNPF MUI dan FPI.
Sebagai organisasi yang menggunakan agama Islam.
Untuk memecah belah kesatuan dan kerukunan antar umat beragama.
Massa menyatakan juga akan melaporkan Rizik Sihab ke Polda Kalimantan Timur.
Terkait penghinaan Pancasila hingga penyebaran kebencian.
Aksi ini mendapat pengawalan ketat dari aparat keamanan.
Dengan tema Parade Tauhid Jilid 3.
Anggota FPI di Purwakarta, Jawa Barat melakukan long march.
Melalui Jalan Veteran dan Jalan Sudirman di pusat kota Purwakarta.
Aksi massa FPI ini menutup seluruh badan jalan.
Hingga menyebabkan kemacetan di sejumlah titik.
Aparat kepolisian harus melakukan pengalihan arus.
Untuk mengurai kemacetan.
Aksi anggota FPI ini terkait dengan
Rencana pemeriksaan pemimpin FPI Rizieq Shihab.
Juluk Sintawati, CNN Indonesia.